Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat PUPR.
Terus melaksanakan program padat karya tunai.
Salah satunya melalui Balai Besar Pelaksanaan Jalan Nasional DKI Jakarta Jawa Barat.
Di sepanjang jalur pantai selatan Jawa.
Atau yang biasa dikenal dengan Pansela.
Perekrutan pekerja pada kegiatan ini melibatkan komponen masyarakat.
Seperti RT dan RW setempat.
Sedangkan pekerjaan yang dilakukan antara lain pemeliharaan rutin.
Serta penanganan darurat jalan dan jembatan.
Direktur Jenderal Bina Marga Kementerian PUPR Hedi Rahadian.
Meninjau program PKT di sepanjang ruas Jalan Soreang Ciwidey, Kabupaten Bandung.
Edi mengatakan program PKT ini bertujuan untuk mengurangi angka pengangguran.
Serta mempertahankan daya beli masyarakat.
Sebagai bagian dari program pemulihan ekonomi nasional.
Akibat pandemi COVID-19.
Direktorat Jenderal Bina Marga Kementerian PUPR.
Mengalokasikan anggaran PKT 4,5 triliun di seluruh Indonesia.
Pada tahun 2022 untuk PKT bidang jalan dan jembatan.
Dengan rencana penyerapan tenaga kerja sebanyak lebih dari 55.000 tenaga kerja.
Dengan jumlah tenaga kerja sebanyak lebih dari 59 ribu orang pekerja.
Dengan upah mengikuti UMR setempat dan dibayar rutin setiap minggunya.
Nah, jadi inisiatif pemerintah melalui program pemulihan ekonomi nasional.
Kemudian kita menginisiasi kegiatan padat karya tunai.
Tunai ini artinya ini adalah dibayar langsung ya.
Diberi pembayaran langsung secara tunai satu minggu satu kali paling lambat.
Program PKT ini mendapatkan tanggapan positif dari masyarakat.
pasca terdampak COVID-19.
Warga mengaku terbantu dengan adanya program PKT ini.
Sekarang udah ada program ini sangat terbantu.
Pak. Sangat senang lah. Semoga ke depannya lebih ada lagi pekerjaan gitu, Pak.
Alokasi kegiatan dalam PKT bidang jalan dan jembatan.
Meliputi padat karya rutin pemeliharaan jalan dan jembatan.
Padat karya revitalisasi drainase, dan tambahan padat karya kontraktual.
Selain kegiatan rutin seperti pemotongan rumput,
Pembersihan dan perbaikan drainase jalan.
Pengecatan patok dan marka jalan,
Kegiatan PKT ini sangat membantu pemerintah.
Untuk penanganan darurat pembersihan material longsoran.
Yang menutupi di ruas jalan.
Ke depannya, diharapkan program PKT ini dapat membantu.
Mempertahankan daya beli masyarakat.
Mengurangi keluarga miskin.
Dan meningkatkan kualitas pemberdayaan masyarakat.